Sujono terlihat lemah.
Kulitnya pucat karena penyakit kanker yang diidapnya.
Di leher kirinya terbalut kain perbal tebal.
Yang basah karena cairan tubuh yang terus mengalir.
Sejak pulang dari RSUP Karyadi Semarang.
Warga RT 4 RW 4 Desa Tengguli, Kecamatan Tanjung.
Brebes, Jawa Tengah ini hidup seorang diri.
Sujono menempati rumah milik keluarga seorang diri.
Karena saudara dan anggota keluarga lain.
Memilih keluar dari rumah itu.
Ia dikucilkan keluarga karena pernah terpapar virus corona.
Beruntung Sujono masih memiliki kakak kandung Rosiah.
Yang tinggal terpisah dan kerap mengirimi Sujono makanan.
Rosiah pun membenarkan Sujono ditinggalkan seorang diri.
Karena saudaranya khawatir.
Tertular COVID-19. Alasannya.
Bilangnya takut gitu. Akhirnya sendirian di sini ya? Sudah dari kapan? Udah sebelumnya ada saya pulang. Ya udah berapa sih? Minggu lebih. Tadi.
Sujono mengidap kanker kelenjar leher sejak 2017.
Sejak berobat ke RSUD Karyadi untuk menjalani operasi lanjutan,
Ia justru dinyatakan terpapar COVID-19.
Setelah menjalani terapi dan karantina selama 32 hari.
Sujono dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Menurut Ketua Gugus Tugas COVID-19 Kecamatan Tanjung,
Penolakan keluarga Sujono ini akibat pemahaman yang keliru.
Jadi mindsetnya saja yang masih keliru.
Masih takut tertular.
Seperti itu. Artinya tidak perlu keluar dari hasil.
Ya, jadi semestinya tidak perlu ada pengasingan.
Atau ketakutan yang berlebihan.
Usai menjalani masa pemantauan,
Sujono akan kembali melanjutkan proses pengobatan.
Ia akan dirujuk ke RSUD Karyadi untuk pengobatan kanker yang dideritanya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.